Institut Teknologi 10 November Surabaya menciptakan sebuah kapal tanpa awak.
Yang dapat digunakan untuk operasi penyelamatan di tengah laut.
Perahu ini dirancang dengan kecerdasan buatan.
Dan dapat dikendalikan melalui aplikasi pada telepon pintar.
Inilah perahu tanpa awak yang dikembangkan oleh mahasiswa.
Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Yang melintas di perairan Selat Madura, Jawa Timur.
Kapal yang diberi nama Intelligent Boat atau iBoat itu.
Diperkenalkan pada saat soft launching di Bangkalan, Madura pada 29 September lalu.
Rektor ITS Muhammad Asari mengaku.
iBoat merupakan bagian dari serial inovasi bidang transportasi.
Setelah ITS juga telah meluncurkan iCar.
Dengan kecanggihan teknologi ini, iBoat bisa dimanfaatkan dalam kondisi darurat.
Seperti operasi penyelamatan di tengah laut.
Dan distribusi logistik di daerah terisolasi.
Fungsinya satu bisa untuk rescue, untuk emergency, untuk bencana.
Seperti tadi yang didemokan.
Bisa ke kapal ataupun ini sebagai perangkat.
Kalau mobil itu ban serep ya.
Tapi ini adalah boat otonomous yang ditaruh di setiap kapal.
Pada saat ada emergensi, kirim dia akan bisa mencari pesisir yang terdekat.
Karena punya GPS.
Kedua fungsi logistik untuk pulau-pulau kecil tadi.
Selain menggunakan teknologi kecerdasan buatan,
Kapal ini dilengkapi GPS dan kamera dengan resolusi tinggi.
Cara kerja kapal pintar itu pun sangat sederhana.
iBot cukup diperintah dengan memasukkan titik koordinat yang dituju.
Melalui aplikasi di telepon pintar.
Dan kapal mini ini langsung berlayar menuju titik sasaran dengan aman.
Pengguna bisa mendownload.
Aplikasi sama dengan aplikasi yang Bapak Ibu punya seperti Gojek atau apa.
Tetapi di dalam situ adalah koordinat-koordinat.
Kalau biasanya Anda mengorder Gojek kan ada alamat tujuan toh.
Nah, sama, ini bukan alamat tetapi koordinat-koordinat.
Karena di laut nggak ada jalannya.
Kalau ada jalannya enak.
Karena di laut adanya koordinat.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengapresiasi inovasi yang dilakukan ITS.
Terlebih di tengah pandemi COVID-19.
Dalam sambutan virtualnya, Budi mengatakan.
Sudah saatnya Indonesia menguasai teknologi maritim.
Karena Indonesia memiliki potensi maritim sangat besar.
Kamaludin Harun, Bangkalan, Madura.